KPU Provinsi DKI Jakarta memastikan 71 ribu warga Jakarta yang belum memiliki KTP elektronik atau iKTP.
Tidak akan kehilangan hak suaranya pada hari pemilihan 15 Februari 2017.
Warga yang belum memiliki IKTP diminta untuk segera mendaftar ke Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta.
Untuk meminta surat keterangan sebagai warga Jakarta.
Dengan surat keterangan tersebut, warga yang belum memiliki iktp dapat ikut mencoblos.
Ada 71 ribuan masyarakat DKI Jakarta yang potensial pemilih tapi tidak punya IKTP.
Apakah kehilangan hak pilih?
Sesungguhnya tidak kehilangan hak pilih sepanjang mereka memenuhi syarat.
Pertama, uruslah segera yang disebut surat keterangan dari Dinas Dukcapil yang menyatakan.
Diri mereka itu ada dalam database kependudukan DKI Jakarta.
Dan baru akan dapat menggunakan hak pilih sebagai DPTB, daftar pemilih tambahan.
Yaitu mereka yang dapat menggunakan hak pilih pertama karena alasan.
Tidak ada dalam DPT, dan yang kedua mereka dapat menggunakan hak pilih.
Sepanjang punya iKTP atau surat keterangan dari Dinas Dukcapil.
Dan baru dapat menggunakan hak pilih di atas jam 12 sampai jam 1 siang.